Jadi Sabtu besok kan adalah debat pamungkas kedua pasangan capres-cawapres dengan tema ekonomi, kesejahteraan sosial, keuangan, investasi, dan juga industri.
Wah, ini nggak boleh ketinggalan. Karena ada imbauan juga dari KPU agar masyarakat menonton debat terakhir ini.
Selain karena temanya sangat dekat dengan keseharian kita, tentunya supaya tidak golput ya, dan khususnya buat para milenial.
Udah daftar A5 belum? Nah itu sih yang paling penting ya. Kalau mau mikir nggak golput tapi nggak bisa untuk ke TPS gimana?
Nanti malah nggak bisa nyoblos begitu kan.
Nah, pagi hari di Good Morning kita sudah sama dengan Cakra dan juga Mas Kawe ini ya, Kak Wendra.
Dari masing-masing politikus kedua kubu.
Betul, Cakra Yudi Putra dari politikus PKPI dan Kawendra Lukistian, juru bicara BPN Prabowo Sandi.
Ini kan politisi-politisi muda adem gitu kayaknya ya. Iya.
Eh, tapi kalau kita ngomongin soal debat, ini kan besok debat kelima nih. Ya, pamungkas.
Harusnya tuh klimaks gitu ya.
Ngomongin debat 1, 2, 3, 4, gimana di mata masing-masing politisi yang muda, milenial gitu dari KW dulu?
Debat itu kan part of campaign.
Nah, teman-teman muda ini lebih banyak yang rasional.
Akhirnya mereka bisa melihat bagaimana gagasan yang disampaikan oleh calon pemimpinnya di debat debat, rangkaian debat itu.
Yang keempat yang sebelumnya ini.
Nah, dan tentunya ini berpengaruh sekali terhadap perspektifnya teman-teman millennials.
Karena mereka nggak suka yang nggak masuk akal.
Jadi mereka melihat program-program yang konkret yang memang bisa ada keberpihakannya untuk spiritnya teman-teman millennials.
Nah, pastinya sangat berpengaruh sekali.
Dan kita dari debat pertama hingga ke debat keempat kemarin itu peningkatan swing voters itu berkurang.
Jadi artinya sangat berpengaruh sekali debat ini di mata teman-teman muda.
Iya, karena mungkin mereka pemilih rasional, pengennya nonton hal-hal yang substansial.
Begitu dari debat.
Ya, kalau dari saya sih mikirnya gini.
Dari rangkaian satu debat pertama sampai debat keempat ini.
Saya rasa kebanyakan pemilih rasional sudah mempunyai penilaian sendiri ya.
Dan kenapa ini disebut sebagai debat pamungkas atau debat terakhir, ini seperti memantapkan aja.
Memantapkan aja kira-kira dari semua tema yang sudah dibahas dari debat pertama sampai keempat.
Dan debat kelima ini gimana sih kira-kira para pemimpin, calon pemimpin ke depannya ini melihat seluruh isu yang ada di Indonesia ini dalam satu.
Apalagi ini ekonomi kan.
Ekonomi, keuangan, investasi itu hidup dalam kehidupan kita sehari-hari.
Dan ini sangat seksi untuk milenial.
Oke, jadi memang harus nonton ya debat terakhir ini.
Karena visi misinya apa nih kan di bidang ekonomi masing-masing ya.
Memang mungkin biasanya kan kalau masalah lapangan pekerjaan lah, investasi lah, nextnya mau gimana kan.
5 tahun ke depan tuh masa depannya mereka tuh.
nah kan kalian ini kan anak anak mudanya nih

nah ini ada yang masing masing dari prabowo sandi dari jawa tenggara

Dan tentu kan juga mengincar suara-suara milenial dong untuk masing-masing capres-cawapres.
Yang ceruknya sangat banyak.
Mungkin ke KW dulu deh.
Gimana sih masing-masing kalau dari Prabowo Sandi berusaha untuk menggerus atau bukan menggerus ya,
Mengeruk suara milenial gitu.
Untuk memilih dan juga memilih tentunya pasangan Prabowo Sandi.

Milenial itu dengan menghadirkan program-program.
Yang memang ada keberpihakan terhadap milenial.
Milenial itu menurut riset, permasalahan yang disorot milenial pertama adalah job.
Kedua adalah price.
Dan keempat lain-lain.
Nah, job and price ini yang sejak awal dinarasikan oleh Prabowo Sandi.
Sejak awal kita hadir, kita membangun yang namanya narasi ekonomi.
Karena 2019 ini bagi kami Prabowo Sandi adalah referendum ekonomi Indonesia.
Bagaimana memperbaiki ekonomi Indonesia.
Dan terutama teman-teman milenials yang akan melanjutkan bagaimana mengemudikan bangsa ini ke depan.
Makanya kita menghadirkan yang namanya program OKOC dan Rumah Siap Kerja.
Itu adalah dua pilar utama kita untuk menyerap bagaimana lapangan kerja bisa hadir.
Bagaimana mendorong anak-anak muda yang pengen jadi pengusaha.
Jadi dengan OKOC dan Rumah Siap Kerja kita sudah hadirkan.
Memang udah sering sebetulnya kan diungkapkan masing-masing satu sama lain.
Gimana tuh Cakra?
Ya, jadi kalau menurut saya justru yang harus dibahas di debat besok adalah bagaimana selama ini.
Pak Jokowi bisa menangkal narasi-narasi ekonomi yang asing, investasi asing dan sebagainya.
Dan lebih ke pembuktian-pembuktian aja, kita remind lagi kepada masyarakat bahwa.
Sebagai petahana.
Kemudian juga angka kemiskinan yang menurun.
Lapangan pekerjaan 10 juta telah dibuka.
Tingkat pengangguran terbuka turun.
Kemudian ada ketimpangan kemiskinan yang dicerminkan dengan Gini ratio yang juga turun.
Kemudian juga kalau kita berbicara tentang milenial, betul bahwa ekonomi dan soal keterbukaan lapangan pekerjaan itu adalah isu yang utama.
Makanya di sini kita juga Pak Jokowi menyiapkan 3 program.
Kartu sembako murah, kartu prakerja, dan KIP kuliah.
Dan kartu prakerja dan KIP kuliah ini.
dekat dengan milenial
dekat dengan milenial
Jadi masing-masing sudah punya program, strategi.
Jadi tinggal anak-anak muda ini juga yang ikut membantu capres-capres.
Nanti bedanya kalau di Prabowo Sandi itu kita tidak mempertebal dompet dengan kartu.
Mempertebal dompet dengan rejeki.
OKOC dan rumah siap kerja.
Cukup satu kartu.
KTP lewat dapat semua kebutuhan sosial itu.
Gini deh, susah nggak buat kalian misalnya di lapangan ya, anak-anak muda ya kan?
Ini juga ini terakhir debat terakhir untuk membantu masing-masing jagoannya, capres cawapresnya.
Nah, kira-kira susah nggak?
Karena kan milenial kan sangat realistis.
eh tadi bilang tadi rasional
Ya kalau menurut saya sih ya gampang-gampang susah.
Karena sebenarnya milenial tuh yang harus diperhatikan adalah gimana kita bisa approach mereka.
Gimana kita bisa coba deh gue pengen dengerin concern lu gimana, ayo kita diskusi gitu.
dan di sini
Ini juga PKPI punya concern tersendiri terhadap milenial.
Di mana kita punya program e-sports di Jakarta, di Palembang, Surabaya, dan soon di kota-kota besar di Indonesia akan ada e-sports corner.
Karena kita memandang di sini e-sports ini ke depannya akan potensial.
Tahun ini aja kita sudah industri gaming ada 13 triliun.
Dan ini juga sejalan dengan program Pak Jokowi di mana kemarin kita Asian Games.
Atlet e-sports kita menang, jadi ke depannya ini akan potensial.
Susahnya apa buat gali suara milenial ini?
Ya, gali suara milenial karena mereka ya rasional dan mereka kritis.
Jadi kalau mereka bilang masalahnya apa, kita diskusi, Tanya balik gitu ya.
Dan itu akan seru sih, seru.
Sebenarnya asal tidak debat kusir dan disokong oleh data yang valid ya Bang Kawe.
Betul, sepakat. Banyak yang program-program ini harus memang berpihak kepada millennials.
Dan kita untuk menarik teman-teman millennials ini, jelas tadi keberpihakan terhadap program millennials.
Tapi yang paling jelas adalah teman-teman milenials ini juga sangat peduli terhadap keadaan bangsa.
Saat ini yang paling speak up di sosial media itu millennials.
Ketika melihat katakanlah lapangan kerja hadir untuk siapa?
Untuk WNI atau WNA.
Nah, itu millennials sangat hampir tiap hari bisa lihat luar biasa kritisnya mereka terhadap keadaan bangsa yang seperti ini sekarang.
Nah, ini yang memang konsen kita untuk memperbaiki Indonesia ini, insya Allah lah semuanya itikatnya baik ya.
Pak Prabowo dan Pak Prabowo, Bang Sandi ataupun Kiai Haji Ma'ruf Amin ataupun Pak Jokowi adalah orang-orang baik.
Cuman memang di 2019 ini yang paling kita butuhkan adalah yang merepresentasikan spiritnya millennials.
Tapi tadi ngoreksi ya, kalau misalnya menurut tenaga kerja TKA atau tenaga kerja asing gitu ya, justru yang harus ditekankan lagi bahwa rasio tenaga kerja asing kita di Indonesia ini termasuk yang paling rendah di dunia.
Kita nggak hidup di dunia ketiga, kita punya negara-negara lain sebagai perbandingan.
Jadi memang kalau begitu dan kalau ketemu sama-sama millennials, jadi harus hal-hal yang sifatnya realistis gitu kan.
Data kemudian keluar ya. Tapi kan gini, kuncinya adalah nanti nah besok malam gitu kan.
Dari masing-masing jagoan-jagoan dari Pak Prabowo, Bang Sandi, kemudian Pak Jokowi sama Kiai Haji Ma'ruf.
Nah, udah buat ini belum sih, maksudnya generasi-generasi milenial ini kasih masukan gak sih terutama ke mereka gitu, bagaimana mereka menarasikan itu dengan waktu yang sempit itu gitu kan.
Karena media sosialnya rame pasti setelah debat dengan berbagai macam tagar.
Nah gini, Prabowo Sandi sangat konsen terhadap ekonomi kreatif.
Kita menghadirkan salah satu di OKOC itu ada yang namanya Gekrafs.
Kreatif nasional. Ini mendorong ekonomi kreatif supaya pertumbuhannya bisa maksimal.
Dan Bang Sandi juga punya pengalaman di membidani ekonomi kreatif baik itu di Kadin ataupun di berbagai organisasi lainnya.
Termasuk di Gekraf juga sebagai ketua dewan pembina.
Nah, makanya kita hadirkan ini adalah mendorong ekonomi kreatif untuk anak muda.
Ekonomi kreatif ada 16 subsektor di Indonesia ini menurut Bekraf.
Nah, ini yang pasti akan menjadi hal seksi di mata teman-teman milenial.
Nah, itu nanti akan diungkapkan tuh.
Ya, nanti kita akan paparkan, ya mudah-mudahan dengan waktu yang singkat bisa gitu.
Nah, cuman yang jelas memang sektor-sektor kreatif ini akan menjadi salah satu yang dikonsenkan oleh Prabowo Sandi.
Nah, ini ngomong waktu singkat, kita juga singkat sewaktunya.
Jadi kalau Ken Cakra gimana coba nanti juga ke KW singkat-singkat aja masing-masing.
Bagaimana ngajak teman-teman muda, ayo nonton debat supaya kalian bisa punya referensi untuk memilih siapa?
Oh ya, kalau sebenarnya kalau untuk Pak Jokowi Maruf Amin sendiri.
Kita juga.
Timnya dikelilingi oleh milenial, diisi oleh para milenial-milenial yang expert di bidang masing-masing.
Termasuk juga di bidang ekonomi, ekonomi kreatif, investasi.
Termasuk juga misalnya seperti Kita Satu gitu ya, organisasi Kita Satu.
Di mana di situ kita sering diskusi untuk kasih tahu input-input apa aja yang lagi happening di millennials.
Dan kira-kira gimana roadmap ke depannya untuk mengembangkan potensi-potensi terutama ekonomi gitu ya.
Dan ya buat temen-temen, terutama milenial, ayo kita tentukan pilihan.
Karena memilih adalah sekecil-kecilnya partisipasi kita dalam demokrasi.
Golput tidak akan menghasilkan apa pun.
Dan kita harus ikut andil dalam menentukan nasib bangsa ini ke depan.
Dan nonton debat besok ya.
Iya. Thank you Cakra Yudi Putra yang masih jomblo ya.
Terima kasih Kak Wendra, karena siapa tahu dapat jodoh kan ya. Iya, betul.
Gampang ini mah. Habis ini banyak nih DM DM masuk ke Cakra langsung.
Besok kita nonton debat sama-sama lah ya kan. Debat terakhir, debat pamungkas. Dan.
Besok kita tunggu seperti apa debatnya, mudah-mudahan lancar buat kedua belah.
Jangan sampai tuh, jangan sampai nggak nonton. Ingat ya.
Makasih banyak Kawe dan juga Cakra sudah hadir di Good Morning pagi hari ini.
Kita harus jeda terlebih dahulu ya.